Sebenarnya maksud kedatangan kami ke sini.
Ingin meminta bantuan paman untuk menggulingkan Kediri.
Aku tidak pernah melakukannya.
Aku tidak pernah punya masalah dengan Jaya Katwang.
Walaupun Paman tidak punya masalah dengan Jayakatwang,
Tapi Ronggolawe tetaplah seorang yang jahat di mata Jaya Katuang.
Cepat atau lambat, Jaya Katwang akan menghancurkan Sumenep dan juga Ronggolawe.
Terlalu mudah diumpankan.
Kalau aku membiarkanmu mati begitu saja.
Maka dari itu,
Aku ambil arwahmu ke sini.
Orang-orang mengira kau sudah mati.
Padahal arwahmu masih di sini.
Aku masih ingin menyiksa. Dwi Pangga, menyenangkan sekali.
Rasanya melihat dirimu menderita.
Seperti ini. Apa maksudmu? Tenang saja. Aku tidak akan.
Panas. Panas. Sakit. Palasmi, ampuni aku. Ampuni aku, Palasmi.
Apa? Apa aku tidak salah dengar?
Ampun katamu. Siddharth.
Semudah itukah kau mengucapkan ampun setelah semua yang kau lakukan padaku?
Kau perlu tahu, aku tidak akan pernah mudah mengampuni.
Saja.
Kenapa kalian biarkan dia masuk rumah ini?
Kenapa tidak, Nger?
Nari Rati juga akan bersahabat baik dengan Pak Lastri.
Adikku, di mana engkau, Agam? Kenapa kau menghilang?
Apa yang bisa aku bantu, saudara?
Aku sedang mencari adikku yang hilang. Dia masih kecil, kira-kira tingginya segini.
Pakaiannya hampir sama denganku.
Aku sering bertemu dengan orang berpakaian sepertimu.
Tapi aku tidak pernah melihat anak kecil seperti yang kau sebutkan.
Sebaiknya kau cari di antara kapal-kapal dari negerimu.
Mungkin di antara mereka ada yang melihat adikmu.
Baiklah, terima kasih, Tuan.
Kamu tiba juga.
Aku sudah lama menunggu kedatanganmu.
Aku sangat mengkhawatirkanmu. Apakah kamu baik-baik saja?
Seperti yang Romo lihat, saya masih hidup, Romo.
Raden dan Gusti Putri.
Aku sudah mendengar kabar tentang kejatuhan Singosari.
Banyak orang mencari kalian.
Dan aku sangat terkejut tentang harga yang ditawarkan kepada para kalian.
sampai jumpa di video selanjutnya

Aku berharap Romo tidak keberatan.
Aku datang bersama Raden Dyah Wijaya.
Datang ke sini bersamaku.
Walaupun kamu seorang buronan.
Kamu tetap bisa disambut dan diterima baik di sini.
Karena aku pernah berutang budi pada Mahesa Cempaka, putra Ken Arok, pendiri Singosari.
terima kasih pak man
sudah mau memahami kebenaranmu

terima kasih pak man
Sudah mau menerima kami di sini.
Kalau Paman sudah mengetahui bahwa Mahesa Cempaka adalah keturunan sah Singosari.
Lalu kenapa Paman malah mendukung Gelang-Gelang?
Mengapa Gusti Putri bisa tahu hal itu?
Gayatri.
Ini adalah peta untuk supaya kita bisa memenangi perperangan.
Di sini terletak musuh.
Kita harus serang dari tengah, kiri dan kanan.
Seakan memang kita menyerang dari tengah ini.
Tapi kita juga harus bisa diam-diam mengintai dari sebelah kanan.
Dan jangan lupa lagi, itu dari utara dan dari selatan juga masuk.
Baru habis itu semuanya menjadi kekuatan kita yang penuh.
Aku ingat betul bahwa Paman Wiraraja pernah mengajarkan taktik perang itu.
Aku tahu bahwa Paman Wiraraja lah yang mengajarkan untuk menguras sumber daya musuh sedikit demi sedikit.
Aku yakin taktik itulah yang membuat Ayahanda Prabu jatuh.
Bukan karena aku yang membuat Kertanegara jatuh.
Bukan strategi yang aku buat.
Tapi Kertanegara jatuh karena egonya sendiri.
Aku sangat menyesal.
Sudah berkata banyak di depan Jaya Katwang.
Tapi aku tak pernah menghendaki kudeta itu terjadi.
Tapi semuanya itu sudah terjadi.
Nasi sudah menjadi bubur.
Tapi, apa pun yang pernah terjadi.
Kartanegara pernah membuangku dan menganggapku sebagai penguasa Sumenep.
Dan aku tetap menganggap Kertanegara sebagai saudaraku sendiri.
Ya, aku tahu.
Dengan paman menerima kami di sini.
Ini adalah sebuah bentuk dari penyesalan Paman Arya Wiraraja.

saya ingin mengucapkan kepada anda
Sebenarnya maksud kedatangan kami ke sini.
Ingin meminta bantuan paman untuk menggulingkan Kediri.
Menggulingkan Kediri.
Aku tidak pernah melakukannya.
Aku tidak pernah punya masalah dengan Jaya Katwang.
Tapi Paman, Paman harus ingat.
Walaupun Paman tidak punya masalah dengan Jaya Katwang,
Tapi Ronggolawe tetaplah seorang yang jahat di mata Jaya Katuang.
Cepat atau lambat, Jaya Katwang akan menghancurkan Sumenep dan juga Ronggolawe.
sedang apa kamu di situ